Jangan ditabrak-tabrakin. Aku yang menang. Dong.
Good morning! Walaupun cuaca hujan, bukan berarti menghalangi kita untuk melakukan aktivitas.
Fisik. Salah satu kegiatan yang bisa dilakukan adalah gini nih.
Main go-kart bareng sama teman-teman atau keluarga. Sebastian siap?
Siap, siap, siap, let's go.
Siap balapan melaju di atas go-kart dengan kecepatan maksimal 30 km.
Per jam? Dijamin seru.
Sebelum melintas, jangan lupa gunakan penutup kepala, helm, dan sabuk pengaman.
Demi keamanan, hindari berhenti mendadak dan bertabrakan dengan kendaraan lain.
Nah, bedanya mengendarai go-kart di lintasan aspal seperti biasanya dengan yang indoor seperti saat ini.
Kalau bisa dibilang tuh memang lebih licin dari biasanya.
Nah, untuk itu memang perlu koordinasi untuk bisa injek ini nih gasnya sama remnya di kaki kiri biar tetap stabil, jadi nggak oleng.
Suara go-kart ini juga cenderung tidak bising dibandingkan go-kart biasanya karena menggunakan baterai listrik.
Keunggulannya adalah di Pegasus Karting ini di tempatnya di Pluit Village adalah terbesar di Indonesia indoor.
Ini kan kalau outdoor kan itu memakai bensin, kita di sini pakai listrik, Kak. Jadi di sini kita untuk lebih polusi aja sih, menjaga polusi aja.
Ada beberapa jenis kendaraan yang bisa digunakan dengan kecepatan bervariasi di sirkuit yang berlokasi di lantai 3 Pluit Village Mall, Jakarta Utara ini.
mulai dari kategori motor yang terkenal di lantai tiga fluid village mall jakarta utara ini
Kelas junior untuk usia minimal 13 tahun dengan kecepatan maksimal 20 km per jam.
Kelas Pro untuk usia minimal 17 tahun dengan kecepatan maksimal 30 km per jam.
Serta kelas master dengan kecepatan maksimal 45 km per jam untuk usia minimal 21 tahun.
Nah, untuk kelas master wajib menunjukkan SIM A atau SIM C.
Sebelum melintas di sirkuit.
Dengan merogoh kocek mulai dari Rp67.000 hingga Rp100.000, pengunjung dapat melintas selama 6 menit.
Seru. Gimana rasanya? Rasanya Senang. Karena awalnya aku cuma main game mobil.
Yeay, saya berhasil finish yang pertama.
Mana nih yang lain belum kelihatan.
Ya udah, yang penting hatinya udah senang. Sekarang saatnya saya buat perut jadi kenyang.
Sebelum lanjut jalan-jalan, saya dan teman-teman mau makan dulu.
Siap menghabiskan steak.
Emangnya udah nyobain? Udah deh.
Jangan, jangan, jangan. Ah, jatuh, jatuh, jatuh. Jatuh, jatuh.
Udah deh, mendingan kita makan rame-rame aja.
Ya udah, ya udah, ya.
Lihat ya, emang kalau lihat dari bentukannya, ini udah benar-benar menggugah selera.
Baik, kita potong bareng-bareng.
Ini beneran loh, lembut banget.
Jadi walaupun ini ditumpuk jadi 5 daging 1 kilogramnya, tapi effortless banget motongnya.
Bener-bener nggak pakai tenaga.
Nih lihat ya.
Garam, dan lada, serta bumbu rahasia.
Lalu dipanggang dalam suhu minimal 200 derajat Celcius.
Durasinya pun disesuaikan dengan tingkat kematangan.
Saya dan teman-teman memesan tingkat kematangan medium.
Jadi dagingnya dipanggang selama 8 menit.
Kita pakai dagingnya daging melting, Kak.
Daging meltik itu campuran suntikan lokal sama impor.
Tapi kita lebih banyak impor, Kak.
Kalau teknik kebanggaannya kan.
Kalau stick pada umumnya rata-rata kan pakai pen.
Kalau kita di grill, Kak.
Daging yang disajikan dengan pilihan saus jamur.
Juga dilengkapi buncis dan kentang goreng.
Bisa dinikmati di kedai yang berlokasi di Pluit, Jakarta Utara.
Harganya mulai dari Rp80.000 untuk 200 gram.
Dan Rp360.000 untuk 1 kilogram.
Lebih juicy kali ya.
Terus mungkin dari harga juga gitu.
Dengan penampilan kayak gitu.
Terus harganya juga yang di bawah 100.000.
Ya worth it lah gitu.
Setelah kenyang, sekarang saatnya makan makanan penutup.
Tapi kayaknya donat yang satu ini nggak bisa dimakan.
Tapi bisanya buat diajak foto-foto.
Wisata bareng Besti tentu kurang lengkap.
kalau tidak foto-foto.
Mau berfoto di ruangan penuh donat seperti ini?
Atau sambil mandi bola di ruangan serba pink?
Semua bisa dilakukan di Museum Holeo.
Yang berlokasi di Jalan Cilamaya, Jakarta Pusat.
Tapi yang paling seru nih.
Bermain golf sambil menikmati sensasi empat musim.
Memang mini golf.
Tapi postur saat kita bermain mini golf.
Juga perlu diperhatikan nih.
Apalagi di sini juga disediakan.
Sting yang.
tinggi badan kita

Sticknya itu nggak boleh terlalu menyentuh ke.
Anda bisa menikmati seluruh aktivitas di museum dua lantai.
Yang buka setiap hari.
Mulai dari Rp80.000.
Tim Liputan CNN Indonesia.